Car Free Day di kawasan Sudirman Thamrin masih ditiadakan.
Membuat kawasan tersebut kembali dipadati ribuan orang pada Minggu pagi.
Banyaknya warga yang mengabaikan aturan protokol kesehatan.
Membuat petugas Satpol PP menindak mereka dengan memberikan sanksi sosial.
Kawasan Sudirman Thamrin kembali dipadati ribuan warga yang berolahraga pada Minggu pagi.
Mulai dari berjalan kaki hingga bersepeda.
Sejumlah warga ada yang mengabaikan aturan protokol kesehatan.
Seperti tidak menjaga jarak aman dan tidak menggunakan masker.
Petugas Satpol PP pun menindak mereka dengan memberikan sanksi sosial.
Petugas juga menindak sejumlah pedagang kaki lima yang nekat berjualan di kawasan ini.
Untuk memberikan efek jera, petugas juga menyita barang dagangan milik para pedagang.
Kami dari Satpol PP tetap melakukan penindakan bagi yang tidak pakai masker.
Juga.
Kami juga melakukan penindakan terhadap para pedagang yang masih berjualan sepanjang Sudirman Thamrin.
Karena sebagaimana kita ketahui bahwa Car Free Day ini belum ada.
Sehubungan dengan PSBB transisi yang diperpanjang.
Jadi kami himbau kepada seluruh masyarakat.
Kiranya agar selalu menjaga jarak, tidak berkerumun.
Bagi yang melakukan aktivitas olahraga, silakan jalan terus moving.